Berita utama kembali hadir untuk Anda, Saudara, dan kami sudah menyiapkan 5 berita pilihan untuk Anda.
Kita ke informasi yang pertama, banjir lahar Semeru makan korban.
Sepasang suami istri ditemukan tewas usai hanyut terbawa arus banjir lahar Gunung Semeru di Lumajang, Jawa Timur.
Banjir lahar juga memutus jembatan penghubung sehingga warga terisolasi dan sulit memenuhi kebutuhan hidup.
Banjir lahar Gunung Semeru di Lumajang, Jawa Timur yang terjadi pada Kamis kemarin.
Mengakibatkan dampak kerusakan yang cukup parah.
Tak hanya merusak bangunan, banjir lahar Gunung Semeru ini juga menelan korban jiwa.
Dua jenazah pasangan suami istri, warga Desa Klopo Sawit, Candipuro, Lumajang, Jawa Timur,
Ditemukan di bawah timbunan lumpur di Sungai Kalimujur Rejo Balen kemarin.
Pihak keluarga tak kuasa menahan kesedihan saat jenazah korban berada di rumah duka.
Kedua jenazah dimakamkan di tempat pemakaman umum desa setempat.
Menurut keluarga, keduanya tak mengetahui.
Jika jembatan Klopo Sawit jebol diterjang banjir lahar Semeru.
Lantaran minimnya penerbangan lampu, sehingga mereka tetap melintasi jembatan.
Namun naasnya, mereka kemudian terperosok ke sungai dan terseret arus.
Hingga 1 km pada Kamis malam.
Sehingga dia tuh melaju aja dari utara, dari silaturahmi ke keluarganya.
Yang ada di ini luar kecamatan, luar desa itu, kemudian perjalanan pulang.
Karena dianggap normal saja, dianggap seperti tidak ada apa-apa, hanya hujan gitu aja.
Dia melintas, tidak taunya Allah maafir lahum.
Banjir lahar Gunung Semeru mengakibatkan warga di tiga dusun kesulitan memenuhi kebutuhan hidup.
Karena masih terisolasi akibat sejumlah jembatan terputus.
Sebagian warga nekat menyeberang sungai untuk mencari gas dan mengisi daya telepon seluler.
Akibat tiang PLN juga tersapu banjir lahar.
Mau keluar pun susah, mau belanja susah sekarang.
Jalan satu-satunya ini. Harus jalan kaki ya?
Itu pun banjirnya masih besar.
Ini mau kerja pun, saking nggak punya duit.
BPBD Kabupaten Lumajang mencatat.
Lahar ini telah merusak 17 jembatan.
Status tanggap darurat bencana hidrometeorologi.
Diterapkan Pemkab Kabupaten Lumajang selama 14 hari.
Abdul Rahman, Kompas TV, Lumajang, Jawa Timur.